Aparat Polrestabes Bandung meringkus tiga pria yang mengeroyok seorang pengemudi ojek online di Bandung.
Di Bekasi, 6 pelaku begal dibekuk aparat Polsek Bekasi Timur.
Bersama informasi lainnya, berikut Kilas Kriminal selengkapnya.
Aparat Reserse Kriminal Polrestabes Bandung meringkus 3 dari 4 pelaku penganiayaan terhadap Rohmat, seorang pengemudi ojek online.
Korban dianiaya para pelaku di halaman sebuah rumah makan di kawasan Jalan WR Supratman, Bandung, Senin malam.
Peristiwa penganiayaan bermula ketika pelaku AS yang sedang bertugas sebagai juru parkir nyaris tertabrak sepeda motor yang dikendarai korban.
Pelaku yang kesal kemudian memukul kepala korban hingga terjadi adu mulut.
Salah satu rekan pelaku kemudian menusuk pinggang korban dengan pisau hingga korban terluka dan dilarikan warga ke rumah sakit.
Akibat perbuatannya, ketiga pelaku akan dijerat dengan pasal 170 KUHP tentang pengeroyokan dengan ancaman maksimal 5 tahun penjara.
Enam remaja pelaku pengeroyokan dan pembegalan dibekuk aparat Reskrim Polres Bekasi Timur Selasa malam.
Enam pelaku yang masih berusia belasan tahun ini dibekuk di rumahnya masing-masing, sementara empat pelaku lain masih dalam pengejaran polisi.
Kasubag Humas Polres Metro Bekasi Kota, Kompol Erna Ruswing Andari mengatakan, modus operandi pelaku yakni dengan berpura-pura tertabrak oleh motor korban.
Saat korban hendak menolong, para pelaku lalu kemudian mengeroyok korban.
Sepeda motor korban yang dibawa kabur para pelaku rencananya akan dijual melalui media sosial.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya, para pelaku dijerat dengan pasal 365 junto pasal 170 KUHAP dengan ancaman hukuman maksimal 12 tahun penjara.
Sedangkan untuk pelaku yang masih di bawah umur akan diserahkan ke Balai Pemasyarakatan.
Seorang pria diciduk petugas Direktorat Kriminal Khusus Polda Jabar karena melakukan praktik curang mengoplos bahan bakar jenis Pertalite.
Dengan bahan baku kondensat untuk selanjutnya dijual ke sejumlah SPBU mini di kawasan Indramayu, Jawa Barat.
Penangkapan terhadap pelaku berawal dari laporan warga terkait adanya penjualan BBM jenis Pertalite palsu yang dijual di sejumlah SPBU mini di kawasan Indramayu.
Petugas kemudian melakukan penyelidikan dan menciduk pelaku di kediamannya yang sekaligus dijadikan sebagai industri rumahan pembuatan BBM oplosan. Tar, tar, tar.
Pelaku yang sudah beraksi selama 6 bulan ini berhasil menjual BBM oplosan sebanyak 4,8 ton ke sejumlah SPBU mini.
Dari tangan pelaku, polisi menyita 5,8 ton bahan baku yang belum dipasarkan.
Akibat perbuatannya, pelaku dijerat dengan Undang-Undang Perminyakan dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.
Tim Liputan, Transmedia.